Di saat foto duet Budi Satrio Djiwandono dan Kaesang Pangarep untuk Jakarta 2024 viral.
Atau ramai diperbincangkan di media sosial.
Mahkamah Agung mengabulkan gugatan batas usia minimal pencalonan kepala daerah.
MA mengabulkan gugatan batas usia minimal calon kepala daerah.
Yang diajukan Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Rida Sabana.
Dengan termohon Komisi Pemilihan Umum.
Dalam gugatannya, Rida meminta MA memperluas tafsir syarat minimal usia peserta pilkada.
Menjadi terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih.
Bukan terhitung sejak penetapan calon.
Dalam putusannya, MA meminta KPU mencabut pasal 4 ayat 1 huruf D PKPU nomor 9 tahun 2000.
Di mana ketentuan tersebut mengatur syarat.
Usia minimal bagi calon peserta pilkada.
Sebelumnya, pasal 4 ayat 1 PKPU menyatakan.
Berusia paling rendah 30 tahun untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati.
Terhitung sejak penetapan pasangan calon.
dalam gugatannya rida meminta ma memperluas tafsir syarat minimal usia peserta pilkada
Materi dikabulkan MA.
Tahun 2020 berubah menjadi berusia paling rendah 30 tahun.
Untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati.
Atau calon wali kota dan wakil wali kota.
Terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih. Soal putusan MA agar
Cawagup. PDI Perjuangan menyebutnya sebagai pengkhianatan terhadap cita-cita reformasi. Juru bicara Tim Nasional Pemenangan Pilkada 2000.
Dari PDI Perjuangan, Chico Hakim menyatakan putusan MA seperti memaksa untuk mengakomodir calon pemimpin.
Yang tanpa pengalaman dan minim prestasi.
Perjuangan melihat ini adalah bagian dari suatu rentetan yang telah dimulai sejak putusan MK.

Bahwa negeri ini seakan dipaksa.
Untuk menerima pemimpin yang belum cukup usia.
Dan juga minim prestasi dan pengalaman maupun rekam jejak.
Dan ini adalah sesuatu hal yang kami anggap.
Sebagai pengkhianatan di level tertinggi.
Presiden Joko Widodo mengaku belum menerima salinan hasil putusan Mahkamah Agung.
Soal perubahan batas minimal usia peserta pilkada.
Di mana Jokowi meminta media untuk mengeceknya langsung.
Ke Mahkamah Agung terkait putusan itu.